Perkenalkan, inilah Bobby, anjing tertua di dunia asal Conqueros, Portugal.
Anjing dari ras Rafeiro do Alentejo ini dinobatkan sebagai anjing tertua di dunia.
Dengan usianya yang mencapai 30 tahun pada 4 Februari lalu.
Anjing ras ini rata-ratanya memiliki usia 12 hingga 14 tahun.
Bobi mengalahkan rekor sebelumnya yang dipegang seekor anjing asal Australia.
Yang mati di usia 29 tahun pada 19.
Menurut pemiliknya, umur panjang Bobi dikarenakan tinggal di desa yang tenang.
Bobi pun juga tidak pernah dirantai atau diikat.
Sayangnya, akibat usianya yang semakin menua, bulunya makin menipis dan penglihatan Bobby mulai memburuk.